Berita politik, Ketua DPP Partai Golkar Dev Laksono buka suara terkait status Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka di Partai Golkar.
Dev bilang Gibran sudah menjadi bagian dari Partai Golkar.
Dev, saudara, mengungkap tidak usah mempertanyakan lagi status Gibran pasca pemilu 2024.
Ketua DPP Partai Golkar menegaskan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka dan Presiden Joko Widodo sudah menjadi bagian dari Partai Golkar.
Ia menambahkan sosok Gibran dan Jokowi adalah tokoh yang memiliki tanggung jawab dan melayani warga.
Dengan kemarin Mas Gibran maju dan menang sebagai Wakil Presiden Republik Indonesia, mendapatkan rekomendasi dan juga dari Partai Golkar.
Nah, ini menunjukkan bahwa kedua tokoh nasional ini sudah menjadi bagian keluarga besar Partai Golkar.
Jadi tidak perlu dipertanyakan lagi.
Nah, posisi Pak Jokowi saat ini adalah Presiden Republik Indonesia.
Beliau adalah pengayom semua partai yang ada di Indonesia, semua elemen bangsa yang ada di Indonesia.
Maka itu dia memiliki tanggung jawab moral dan politik juga untuk memastikan semua proses-proses politik yang ada di Indonesia berjalan dengan baik.
Untuk memastikan tujuan utama itu adalah melayani masyarakat secara umum dengan baik dan optimal.